Itu artinya kita masih punya sasaran.
Jadi kita kagak usah repot-repot lagi nyari sasaran untuk diepet.
Untuk apa kamu datang kemari lagi, Hendarto?
Dewi, aku mohon supaya aku tidak terlalu cepat menjadi ular.
Supaya hubungan kita bisa bersama lagi.
Tidak bisa hindarkan.
Hubungan kita hampir saja diketahui oleh orang lain.
Dan itu bisa membuat aku celaka.
Untuk terakhir kalinya.
aku akan kabul kemampuanmu
Jangan sampai ada orang lain lagi yang tahu.
Dan itu bisa membuat kamu celaka.
Baik Dewi, akan saya jaga rahasia ini.
Terima kasih, Dewi.
sekarang kita tidak punya sempat berhenti
Kita kehujanan, Cecep.
kenapa boy tidak ada cecep
semua pengikut cecep kita

iya boy kemarin cecep kita
Lagi, Cecep. Iya, Boy. Kemarin Cecep minta tumbal bulanan, nggak ada yang
Semenjak aku punya asisten.
Aku.
Gua jadi sial.
Kamu jadi babi.
Aduh, makan boy.
Kalau kamu masih mau menjadi asistenku lagi.
Kamu harus turut kepadaku, Cecep.
Kamu kepet anggota Kijang Bandel.
Kamu kepet habis semua hartanya Cecep.
Tapi jamin ya kasih nama.
Mas Kakak.
Sudah pasti, Cece.
Ya sudah, sekarang cepat pergi sana.
Sedih.
Nyanai jadi beladi.
Periakan.
Pakai lama-lama sih.
Jalan dulu ah.
Ini rumahnya Parman, Bos.
Manusia nggak tahu diuntung.
Sudah semakin kaya, malah tidak pernah mau bayar tumbal.
Cecep, gasak semua harta si Parman.
Duit-duit, emas-emasnya ambil.
Semua, termasuk emas imitasi.
Ya, ada tembaga, sikat juga.
Sekarang lu jalan deh ya.
Cepetan, gue tunggu di sini.
Kalau mau minta jatah, jangan di malam.
Besok pagi aja, ya.
Ini malam gue lagi capek.
Kalau besok pagi biar fit ya.
Emangnya pembagian beras.
Datuk Maringgih.
Kebeneran nih.
Ya aneh aja.
Kok tuh orang masih kaya aja padahal udah kita epet.
Naruh hartanya di mana ye?
Lu nggak usah pusingin soal begituan.
Itu artinya kita masih punya sasaran.
Jadi kita kagak usah repot-repot lagi nyari sasaran untuk diepet.
Di situ.
Bantuin gua dong, nih gua.

Rasakan kamu, Parman.
Uang dan perhiasan ini.
Jadi debu, harta nggak berguna. Ah.
Berarti itu babi bukan babi sembarangan. Berarti itu babi lebih sakti dari
Abang. Colok Togok lebih sakti dari gue. Iya. Jangan-jangan.
Raja Babi. Gara-gara kita kagak bayar tumbang, Tin. Lu kagak ngingetin sih. Ih, gimana sih, jangan nyalahin gue lagi.
Sini, Cecep. Sini. Cecep. Ya. Kerjamu bagus sekali, Cep. Terima kasih, Bos. Iya. Loh. Iya. Oh, jadi
Duitnya ke mana, Bos? Cecep, ini Raja Babi, bukan Raja Rock and Roll. Raja Babi nggak doyan duit.
Nanti kalau kamu mau, saya akan bikinkan kandang untuk kamu yang besar ya.
Juragannya. Eh, Cecep, denger baik-baik. Kita harus kasih pelajaran. Lu gasak semua.
Termasuk duit palsu.
Bangkrut. Nah, cepet jalan deh.
Jangan lama-lama, Cep.
Nah, ini dia nih kamarnya.
Gak salah lagi.
Mau saya kepet sampai habis.
bangun perutmu bos
Mampus lu, cebol. Gembel lu, cebol. Jangankan untuk beli sepeda, beli.
Iya. Tuh, udah datang nih buat ibu nih. Makasih ya, sama-sama. Bantuin apa, Mak? Iya, ayo. Makasih.
Iya. Bu, ini yang ini nih. Makasih ya, Bu. Iya. Pak Somad. Mana itu sejadahnya ambil? Selamat, Pak Haji. Iya, makasih, makasih.
Lah, Bu, mana abang nggak bawa kemari? Enggak. Ntar.
Datang ke sini ya. Ini banyak sejadah apa ntar suruh kemari ya. Gua juga nih. Abang ini mau ngasih, jangan bagi semua, satu aja. Makasih ya, Pong. Panggil saya Bu Haji ya.
Panggil saya Pak Haji, ya. Bang, Ya. Jangan.
Ngapain, Tin? Pakai bagi-bagiin sejadah ame tasbih segala. Nah, itu namanya orang baru balik dari Mekah.
Biasanya kalau orang baru balik dari Mekah, jadi haji bagi-bagi oleh-oleh. Nah, biasanya orang yang
Jadi haji orang kaya banyak duit. Ah, jadi sasaran empuk tuh.
Pasti dia orang kaya nih, bukan orang sembarangan.
Lagi pula, Tin, kita kudu ngumpulin uang sebanyak-banyaknya.
Soalnya apa? Kan kita juga udah habis dikepret juga.
Iya, itu dia.
Tapi kualat kagak?
Alah udah, kita udah kepalang basah, apa boleh buat.
bagi bagi sama ya
Bagi-bagi ntar.
Kok nggak diundang?
Nyak babe lu kenapa lu nggak ajak sini?
Katanya kita berdua yang suruh datang ke sini.
Oh gitu ya udah.
Makasih deh, Bang.
Iya, tuh.
pak haji lah
Kasihin tuh sama babe lo.
Iya. Assalamualaikum.
Pan pengen nyobain korma.
Entar di dalam nyobain korma.
Ntar semua bawa deh tetangga ke sini.
Ya.
Siapa yang baru pulang haji?
Itu Pak Otis, Bang.
Dan terpandang lagi, Bang.
Itu yang paling dermawan, Bang, di sini.
Dan banyak duitnya lagi, Bang.
malem bisa ketegak sakit